Sementara di Stasiun Gubeng, Surabaya, jumlah penumpang sudah berkurang dibandingkan dengan hari sebelumnya.
PT KAI Daerah Operasi 8 Surabaya memprediksi jumlah penumpang kereta api jarak jauh dan menengah pada Selasa ini mencapai 21.000 orang.
Ada tiga stasiun yang menjadi tujuan para pemudik di wilayah Jawa Timur, yaitu Stasiun Gubeng, Pasar Turi, dan Malang.
Pada satu hari jelang Lebaran, jumlah penumpang kereta api yang berangkat sekitar 21 ribu orang.
Sementara penumpang yang tiba mencapai 23.000 orang.
Jumlah pemesanan tiket paling tinggi terjadi pada hari kedua Lebaran 6 Juni dan hari plus 3 Lebaran atau 9 Juni mendatang.
Yang diprediksi hingga 25.000 penumpang.
Pada musim mudik kali ini, PT KAI Daerah Operasi 8 membuka 92 perjalanan kereta api jarak jauh.
Terdiri dari 83 kereta api reguler dan 9 kereta api tambahan.